Kami merasa tugas utama kami adalah menjaga kekayaan Indonesia.
Agar kekayaan Indonesia bisa dinikmati, dirasakan oleh seluruh rakyat Indonesia.
Karena itu strategi dan program yang sudah dirintis oleh Pak Joko Widodo dan pemerintah beliau.
Kami anggap adalah landasan fondasi yang sangat kuat.
Dan kami akan membangun di atas fondasi itu.
Saudara-saudara sekalian, saya kira tidak akan lama saya bicara di sini ya.
Kelemahan seorang politisi kalau dikasih podium nggak mau berhenti-berhenti bicaranya.
Saya tidak akan ulangi apa program kami, kami sudah jelas.
Tapi intinya adalah setelah saat-saat ini.
Penyerahan mandat yang final tanggal 20 Oktober yang akan datang.
Masa ini kami gunakan sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya untuk menyiapkan diri.
Kami belajar masalah, kami kumpulkan para pakar.
Kami diskusi dengan semua unsur untuk kami rumuskan langkah-langkah sehingga.
Tanggal 20 Oktober nanti, dengan penyerahan mandat, tidak akan ada vakum, tidak akan ada waktu yang terbuang.
Dan untuk itu saya akan sampaikan di sini betapa besar Pak Joko Widodo menyiapkan saya.
Saudara-saudara sekalian, beliau seorang yang boleh saya katakan sangat teliti.
Jadi beliau yang siap, Pak, siap. Benar.
Saya ke Tiongkok atas petunjuk beliau ke Jepang.
Sekarang saya diperintahkan untuk ke Timur Tengah.
Jadi saya kira demikian, saudara-saudara sekalian, saya sekali lagi merasa besar, besar hati dengan dukungan dari Nahdlatul Ulama.
Saya hari ini sangat senang hati saya karena saya dianggap keluarga NU.
Padahal memang saya merasa keluarga NU dari dulu.